Kangenin tentu ambience-nya ya, karena kan selama kita lagi pandemi gini kita kan nonton di rumah.
Tentu suasana yang kita alamin selama di rumah, meskipun kita bisa nonton dari rumah gitu ya.
Sama nonton di bioskop itu beda.
Gitu. Karena kan kalau misalkan kita nonton di TV ataupun OTT itu kan nggak dapet ambience ketika nonton.
Bareng-bareng sama orang-orang di satu ruangan yang memang dengan layar gede, dengan suara yang bagus.
Itu sih lebih ke suasana nonton.
Warga ibu kota kini bisa segera mengobati kerinduan menonton film melalui layar lebar.
Gabungan pengusaha bioskop seluruh Indonesia siap kembali membuka bioskop mulai 29 Juli 2020.
Namun, ada beberapa protokol kesehatan yang harus dipatuhi pada masa new normal ini.
Sebelum memasuki area bioskop, terlebih dahulu kita harus mengisi data diri sebagai kontak tracking.
Apabila terjadi sesuatu hal yang tidak diinginkan.
Dengan cara men-scan barcode yang telah ada di depan pintu bioskop.
Sebelum menonton, kita disarankan untuk bertransaksi atau membeli tiket film.
Dengan cara membooking online atau memesan online dengan aplikasi yang telah tersedia. Terima kasih.
Untuk mengurangi interaksi dengan petugas di bioskop, kita bisa memesan makanan dan minuman.
Dengan cara men-scan barcode yang telah ada atau telah disediakan di tempat.
Pembelian snack.
Selamat sore Pak, boleh minta jadwal produksinya? Ya.
Jadi berbeda dengan biasanya ketika masa new normal ini sebelum masuk ke studio kita harus menyobek tiket kita sendiri.
Dan menaruhnya ke keranjang yang telah disediakan oleh petugas.
pembelian snack di bioskop
Terima kasih telah menonton.
pembelian snack di bioskop
pembelian snack di bioskop
Petugas juga telah mengantisipasi potensi penularan virus lewat udara di ruang tertutup seperti studio bioskop.
Oke, kalau di bioskop sendiri Mbak, lingkungan kami itu memang selalu dibersihkan setiap akhir hari.
Jadi disinfektan kami pun disinfektan yang memang dipakai oleh maskapai penerbangan internasional.
Udah gitu juga dari sisi sirkulasi.
Sirkulasi AC, sirkulasi udara.
Itu kami sangat memperhatikan sekali akan kebersihan sirkulasi AC dan udara juga.
Dan yang terakhir, jarak pengunjung di dalam studio sudah ditandai dan diberi jarak saat membeli tiket.
Jadi, jangan takut menonton di bioskop.
Satrio Adi, Fadli Julian, Jakarta.
Dengan